Ini informasi menarik bagi Anda yang senang atau hobi liburan keluar negeri.
Ataupun juga Anda mengenyam pendidikan di luar negeri.
Atau juga untuk urusan bisnis atau pekerjaan.
Karena Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia mengeluarkan aplikasi.
Untuk Anda, warga negara Indonesia saat ada di luar negeri.
Aplikasi ini dapat membantu warga negara Indonesia.
Saya mengalami masalah saat berada di luar negeri.
Aplikasi Safe Travel ini sudah diluncurkan pada 2017 lalu.
Namun saat ini telah dikeluarkan versi terbaru dengan konsep multiplatform.
Fitur yang disediakan cukup beragam.
Mulai dari berbagi foto perjalanan Anda dengan pengguna aplikasi Safe Travel lainnya.
Mendapatkan info mengenai syarat perjalanan.
Hingga mengecek situasi keamanan negara yang ingin Anda kunjungi.
Kementerian Luar Negeri mencatat.
Setiap tahun ada 9 juta warga Indonesia yang bepergian ke luar negeri.
Ada faktor perlindungannya di situ.
Salah satunya misalnya.
Di situ begitu orang mendownload aplikasi ini,
Nanti setiap dia berangkat ke luar negeri, ke negara mana pun,
Dia akan mendapatkan pemberitahuan mengenai situasi keamanan.
Dan kalau ada perkembangan-perkembangan penting.
Dia langsung mendapatkan informasi di aplikasi tersebut.
Kalau dia butuh bantuan KBRI,
Di situ dia bisa dipandu untuk menuju ke KBRI.
Dan kalau dalam kondisi darurat,
Dia tinggal memencet tombol darurat.
Dan di situ dia akan langsung terhubung dengan call center.
Di Jakarta dengan pusat.
Data Kementerian Luar Negeri saat ini menunjukkan.
Ada lebih dari 2,9 juta WNI yang berada di luar negeri.
Dari jumlah tersebut,
Hampir 2,8 juta di antaranya merupakan pekerja migran.
Sedangkan sisanya terdiri dari pelajar dan anak buah kapal.
Melalui aplikasi ini,
Kementerian Luar Negeri berharap.
WNI yang sedang berada di luar negeri tidak merasa sendiri.
Bagus banget aplikasi ini dari Kementerian Luar Negeri.
Ya, isinya itu ada info mengenai negara-negara di luar Indonesia.
Jadi ada indikatornya.
Kalau hijau itu aman, kuning itu tidak aman.
Terus merah itu mungkin ada perang.
Jadi kalau ada negara kategori merah.
Itu sebaiknya jangan dikunjungi.
Sangat berguna ya.
Jadi kalau kita kebetulan sedang di luar negeri.
Kita bisa langsung ada safety-nya gitu menurut saya.
Nah, bagi Anda yang berencana untuk jalan-jalan ke luar negeri dalam waktu dekat,
Anda sudah bisa mengunduh aplikasi Safe Travel di Google Play Store dan Apple Store.
Fitriah Sungkar, Jakarta.